Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto membantah adanya isu Megawati Soekarno Putri.
Menggelar pertemuan internal dan marah usai putra bungsu Presiden Jokowi.
Kaesang Pangarep bergabung ke PSI.
Ditemu di gedung DPP PDI Perjuangan di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Pada Senin, Hasto menyebut bergabungnya Kaesang ke PSI tak berpengaruh.
Pada partai lantaran PDIP memiliki ADRT yang menjadi landasan partai bergerak.
Hasto juga membantah renggangnya hubungan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Dengan Presiden Jokowi menyusul bergabungnya putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep, menjadi kader PSI. dalam satu Nafas sejarah yang panjang. Pak Jokowi.
Krek, ya, punya emotional bonding, punya desain masa depan. BRIN itu kan desain bersama-sama, Badan Riset Inovasi Nasional punya komitmen. Jadi politik itu jangan melihat apa yang tampak di permukaan.
Lihat hubungan batin, lihat komitmen terhadap masa depan.
Lihat komitmen terhadap rakyat Indonesia.